Beginilah kondisi Paulus, warga desa Satanetean, Kecamatan Sesena Padang, Kabupaten Mamasa. Sudah
4 hari Paulus beserta istri dan kedua anaknya melakukan karantina mandiri di sebuah pondok.
Berukuran 2 x 3 meter di dekat kandang kerbau. Hal ini dilakukan Paulus untuk mengantisipasi
Keresahan warga yang sempat menolaknya karena kedatangannya dari kota Makassar yang merupakan.
Salah satu wilayah zona merah COVID-19. Kendati harus bertahan hidup dengan kondisi seadanya, Paulus.
Dan keluarganya tetap bertahan. Untuk karantina diri di lokasi Mongen, karena di situ ada rumahnya.
Keluarganya istriku, jadi saya tidak ada maksud bahwa ini bukan kampungku, tapi karena ini adalah.
Kampungnya istriku, jadi tidak ada masalah bagi saya. Tapi setelah kami sampai di Mongen, ada.
Penolakan dari oknum-oknum masyarakat. Jadi oknum masyarakat.
Yang mungkin tidak mengetahui dan belum paham apa yang dimaksud dengan karantina. Beruntung selama
Menjalani masa karantina, pemerintah setempat kerap berkunjung. Selain untuk mengawasi dan melihat
Kondisi Paulus dan keluarga, kepala desa setempat juga memberikan bantuan bahan pangan. Mau ditempatkan.
Di sekolah juga tetap juga di tengah-tengah masyarakat, masyarakat tetap menolak. Ya sama.
Dengan perumahan guru. Jadi saya seperti itu.
Jalan ya diisolasi di pondok. Ya, seperti itu. Tapi dia ini warga Satanetian, Pak? Warga Satanetian.
Pemerintah setempat mengapresiasi langkah Paulus dan keluarga yang memilih mengkarantina diri sendiri.
Sebagai bentuk kesadaran untuk mengantisipasi penularan wabah virus corona. Pemerintah berharap
Tindakan serupa bisa dilakukan warga lainnya yang baru datang dari luar daerah demi memutus rantai.
Penularan wabah virus corona. Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.
di kosi barat